Saya. Pak Roni benar. Kita tidak bisa memaksakan kehendak. Yakinlah, satu hari nanti Allah Subhanahu wa Ta'ala akan kirimkan jodoh yang terbaik untuk Nak Richard.
Saya pikir tadi.
Aku gak akan menceraikan kamu.
Dan kita akan tinggal bareng.
Maaf, aku akan menikah dengan Richard.
Iya, aku tahu.
Dulu aku emang benci banget sama Richard.
Tapi dia gak pernah lelah buat nunjukin betapa cintanya dia ke aku.
Kamu orang yang aku cintai, justru kamu selalu sangsi dengan perasaan tulus aku ke kamu.

Maaf.
aku akan perbaiki semuanya
Permisi.
Saya betul-betul minta maaf.
Saya mengaku kalau saya benar-benar khilaf.
Kami juga menyesal.
Apa yang selama ini Ibu Ustazah.
Saya juga tahu saya banyak salah dan saya minta maaf.
Tapi saya nggak tahu bagaimana caranya saya nggak bisa kehilangan Rina.
Dan saya butuh bantuan Bu Ustazah.
Yang bisa membantu itu hanya Allah.
Mungkin selama ini Rina sudah terlalu banyak menanggung kesedihan.
Allah sudah memberikan jodoh yang terbaik untuk Rina.
Kenapa surat cerai dari Mas Adam?
Belum datang-datang juga ya.
Bapak tahu kamu sangat berat meninggalkan Adam.
Kalau memang kamu berat.
Kamu jangan menikah sama Richard ya.
Bapak nggak usah khawatir, Pak.
Dan saya tidak mau.
Baiklah, Pak Roni. Saya akan membantu Pak Roni. Dan saya akan bicara dengan Nak Richard.
Ya, sebelumnya saya ucapkan terima kasih, Bu Ustadz.
Nak Richard, Bapak harap Nak Richard mengerti.
Karena orang yang dicintai Rina cuma Adam.
Bapak yakin Rina tidak punya perasaan apa-apa sama Narican.
Pak Roni benar. Kita tidak bisa memaksakan kehendak.
Yakinlah, satu hari nanti Allah Subhanahu wa Ta'ala akan kirimkan jodoh yang terbaik untuk Nak Richard.
Saya pikir tadinya Rina adalah jodoh saya.
Tapi kenyataannya memang Rina lebih cocok dengan Adam.
Jadi saya merelakannya, Pak.
Oh iya, masalah uang pengobatan Bapak.
Insya Allah Bapak akan kembalikan secepatnya.
Itu nggak perlu dipikirkan, Pak.
Anggap saja dari sahabat sedang membantu sahabatnya.
Terima kasih, Anda Richard.
Ya Allah, beginikah rasanya melepaskan orang yang kita sayang?
Sih? Eh, lu tuh ya, jadi cowok tuh cemen.
Banget sih. Kalau ada masalah di
Selesain dong. Jangan kayak begini lu dikit-dikit.
Lo akan tahu akibatnya.
Depannya.
mendingan lo sekarang
lo mandi ke rumah
jadi lo udah gak sama rina
Aku
rina buat lo
Aku
jangan pernah sakitin perasaannya
Aku
lo akan tau akibatnya
Aku gak mau cerai.
Aku mau kita hidup selamanya.
Pengorbanan.
Aku udah ikhlas melepaskan kamu.
Cinta sejati kamu.
Hanya milik Adam.
Ini semua buah dari kesabaran dan ketabahan istri soleha.
Kamu berhak mendapatkannya.
Dan Allah sudah mengabulkan seluruh permohonan kamu.
Mas Richard, terima kasih ya.
Aku akan selalu mendoakan kamu agar kamu menemukan jodoh.
Yang menyayangi kamu dan mencintai kamu dengan tulus.
Kau kembali.
Berikan aku kesempatan.
Lagi. Andai.
Kan ku mampu.
Ku.
anda ikanku mampu
jangan pergi lagi
jangan pergi lagi